Bira, gimana kalau pekerjaannya Sri aja yang bantuin?
Eh, jangan, ulah, gak usah.
Udah kamu mendingan ngepel aja tuh di dalam, lap-lap sing bersih.
Soalnya Nyonya sama Agan mah tidak suka kotor. Mereka mah pada resik.
Bira, Bira jangan pernah nganggep kalau Sri ini saingannya Bira ya.
Soalnya Sri mah bener-bener niat pengen kerja.
Ih, nah Sri teh boga pikiran gitu ke saya teh.
Ulah goreng eta.
Bibi mah syukur malah Sri gawe di dieu terus lanjut.
Ih, malah bibi mah syukur.
Gue harap sih Reva juga gak cepet-cepet ambil kesimpulan apa-apa dulu.
Jangan bete-bete dulu lah sama Boy, ya Rek?
Tapi kalau aku jadi Reva sih ya Beb, wajar tahu aku bete sama foto itu.
Soalnya Reva kan benci banget sama tuh cewek.
Masa Boy deket-deket sama cewek yang paling dia benci?
Hah? Cewek yang paling Reva benci.
Kenapa Reva bisa benci sama Adriana?
Nama cewek itu Adriana, Bebep.
Nih ya, aku kasih tahu sama kamu.
Adriana itu mama tirinya Reva.
Jadi Adriana itu ternyata married sama bokapnya Reva.
Tamat nih kalau begini caranya kisah cinta Boy sama Reva.
Mereka kagak akan pernah bisa jadian kalau begini.
Tapi gue mesti nutupin dulu masalah ini.
Mereka kagak boleh tahu kalau Adriana ini mantan pacarnya Boy.
Kamu kenapa sih?
Ini Bebep, bukan aku gugup.
Ya, aku cuma takut aja kalau Reva nantinya beneran ilfil sama Boy.
Pokoknya pindah-pindah cewek ke Angel, sekarang ke Adriana.
Iya, tapi emang sih kita belum tahu cerita sebenarnya tuh kayak gimana kan.
Yaudah, gini aja.
Nanti biar gue tanya ke Boy, ya.
Bagaimana sih cerita yang sebenarnya?
Nanti gue kabarin nih ke kalian, oke?
Gak usah deh, gak usah.
Lo gak usah cari tahu.
Ntar lebih baik gue aja yang coba cari tahu sendiri.
Karena dengan begitu gue ngerasa gue lebih percaya aja.
Kalau emang lo yang mau sendiri selidikin itu, ya udah gak apa-apa.
Oh iya, Bebep.
Brosur ini biar aku yang pegang aja ya.
Biar aku kasih tahu langsung ke Boy, ya.
Lo ditinggalin bebek lo.
Gawat kenapa sih?
Nih lu lihat sendiri.
Terus gawatnya apa, Yan?
Emang Reva udah lihat?
Ya iyalah, kemarin gue dapet brosur ini dari dia.
Terus Reva tau gak kalau Adriana ini mantan gue?
Ya Reva gak tau sih kalau Adriana itu mantan lo.
Gue juga mikir lah apa dampaknya kalau sampai Reva tahu.
Ya kalau Reva sampai tahu juga sih nggak apa-apa.
Kan gue udah gak ada hubungan lagi sama Adriana.
Lu tuh kadang-kadang lugu banget ya.
Lu gak mikir apa kalau sampai Reva tahu Adriana itu mantan lo?
Pantesan kemarin gue ke rumah Reva.
Tapi dia gak mau ketemuan sama gue.
Ya, tapi gue juga berharap sih.
Lu jangan sampai bilang ke Reva kalau Adriana itu adalah mantan lo.
Tapi kalau misalnya dia tanya.
Ya gue bakal jawab dengan jujur.
Soalnya Adriana itu kan mama tirinya Reva.
Duh, kayaknya gue jangan kasih tau dulu Boy deh.
Kalau Adriana itu ternyata married sama bokapnya si Reva.
Bu guru barusan pesan PR-nya taruh depan meja.
Dia lagi OTW ke sini. Oke?
Udah ngerjain PR belum?
Nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh.
Parah.
Nggak setia kawan nih sama gue nih.
Ya setia kawan, tapi bukan kayak gitu jalurnya, Yan.
Kerjain sendiri dong.
Benar tahu si Boy.
Masa lo nyontek mulu sih kerjaannya?
Emang lo udah selesai semua, Jo?
Iya, belum sih.
Iya, soalnya otak gue tuh udah mumet tau gak sih nyari jawabannya.
Tapi nggak ketemu juga.
Ya udah deh gue kosongin aja.
Udah nyontek aja ke Boy.
Terus kalau nilai gue bagus tapi gak hasil gue sendiri,
Itu PR gue gimana nih? Gue belum gue lihat dong.
Yan, PR itu pekerjaan rumah.
Dan kalau lo kerjain di sekolah itu namanya PS.
Siap-siap aja di Strabian.
Pagi, Bu.
Ini semua sudah mengerjakan PR?
Saya belum.
Bagus. Kok bagus sih, Bu?
Nanti kamu akan dapat PR lebih banyak dari yang lain.
Sekarang kita mengerjakan pelajaran hari ini.
Ih, Ira mah tetangannya kadimannya.
Adiman mah kangen pisan ka Ira.
Baru teh beberapa hari Irah di kampung.
Bagaimana kalau setahun ya?
Kayak sahabat kali ya.
Huntu muruluk kamu mah.
Kan kupret kamu mah.
Pikir kamu teh Irah teu apal gitu.
Kelakuan kamu selama Ira di lembur.
Yo, nyonya teh.
Selalu telepon Ira.
Ngabejaan kalau kamu teh tiap hari.
Terus-terusan ngagodain pembantu anyar gitu.
Eh, meni asa kakasepan.
Mending lamun kasep hidung kamu cut bray begitu.
Eh, nggak benar, Ira.
Yang bener juga ada mah ini.
Saya teh ngobrol cuma masalah kerjaan.
Irah, si Sri mah.
Kerjanya nggak beres, Ira.
Kalau masak asin.
Kalau nggak kebanyakan mecin.
Oh, mun Irah mah.
Kerjana beres, resik.
Kalau masak, meni sedap pisan.
Coba kalau Sri mah.
Saya capek, Ira.
Kerjanya nggak bilang beres.
Nggak ada yang beres.
Ya bener baik.
Oh gitu ya.
Berani ya ngatain Sri ya.
Aduh, bagus banget.
Di depannya bagus-bagusin, di belakangnya jelek-jelekin.
Gimana kalau pekerjaannya Sri aja yang bantuin?
Eh, jangan, ulah, gak usah.
Udah kamu mendingan ngepel aja tuh di dalam, lap-lap sing bersih.
Soalnya Nyonya sama Agan mah tidak suka kotor. Mereka mah pada resik.
Bira, Bira jangan pernah nganggep kalau Sri ini saingannya Bira ya.
Soalnya Sri mah bener-bener niat pengen kerja.
Ih, nah Sri teh boga pikiran gitu ke saya teh.
Ulah goreng eta.
Yuh, bibi mah syukur malah Sri gawe di dieu terus lanjut.
Ih, malah bibi mah syukur.